Inilah video kasus murid mempersekusi gurunya yang menjadi viral sejak 9 Februari kemarin.
Persekusi ini terjadi karena seorang siswa berinisial AA melawan ketika ditegur merokok di kelas.
Setelah viral dan memancing beragam reaksi.
Aa pun akhirnya meminta maaf kepada gurunya, Nur Khalid.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.